Dan itu pun jalanan masih padat.
Saya kemarin dari Jakarta ke Bandung ke sini.
Lebih dari 5 jam bayangan.
Itu kan luar biasa.
Jadi kalau nanti ini ada kereta cepat.
Harapan saya ini bisa membantu itu.

Di.
Rencananya tadinya 2020 akhir.
Tetapi nampaknya kita berharaplah.

Karena sebenarnya kalau kereta api kuncinya cuma satu, Mbak Desi.
Tanah. Ini di situ ya?
Kalau tanahnya siap.
Pekerjaannya itu sudah seperti biasa.
pekerjaannya itu sudah seperti biasa
Pembebasan tanahnya Ini sudah mau selesai.
Sudah mau selesai.
Tapi pekerjaannya diparalelkan.
Pekerjaan konstruksinya juga saya lihat dijalankan.
Ini luar biasa.
Dan keretanya sudah dipesan ya?

Dari China ya kalau tidak salah.
Saya pikir ini adalah stepping stone yang luar biasa.
Karena kalau ini ada.
Bayangkan Mbak Desi, 48 menit Jakarta Bandung.
48 ini suara kereta.
Sangat menyenangkan kalau dengar suara.
Jakarta Surabaya juga penting kan?
Jakarta Surabaya juga penting.

725 km jaraknya.
Nah, kalau ada kereta.
Nggak usah cepat.
Yang pertengahan cepat aja deh.
Kalau cepat kan 300 km per jam.
Pertengahan 160 saja.
Km per jam rata-rata.
Asal berhentinya tidak di setiap
Stasiun Jakarta, Cirebon, Semarang.
Itu barangkali 6 jam selesai.
Lah kalau naik kereta dengan 6 jam.
Jam atau 5 jam.
Itu kan orang nyaman pasti.
Dan tentu saja pilihan.
Supaya tidak harus naik pesawat ya.
Pesawat, karena pesawat juga sudah padat.
Iya, sudah padat.
Apalagi dengan ada low cost carrier ini juga.
Bukan suatu perjalanan.
Yang sifatnya tidak terjangkau lagi ya.
Saya lihat kan dari tahun ke tahun.
Banyak sekali perbaikan yang dilakukan.
Dari segi pelayanan juga dan juga.
Kenyamanan di dalam kereta api itu.
Sendiri, Pak Edi?
Ingat dulu kan dulu.
Orang duduk atau bergelantungan.
Dan lain sebagainya.
Itu sudah tidak kelihatan lagi ya.
Rencana untuk meningkatkan.
Memperbaiki armada dan lain sebagainya, apa?
Kami kereta api sudah berniat.
Untuk mengganti armada yang
Usianya 30 tahun ke atas.
Meskipun itu masih aman.
Dari sisi modernisasi perlu kita.
Perbarui. Kami sudah memesan.
Nah, itu datangnya pasti kaget, Mbak Desi.
Ini dari lokal, dari Inka.
Kita harus bangga dengan Inka.
kontraknya baru empat ratus tiga puluh enam
Buatnya banyak sekali.
Dan nanti kita berharap semua yang sudah usianya 30.
Tahun ke atas digantikan dengan.
Kereta-kereta baru sehingga.
Bahwa oh ini ada peningkatan pelayanan.
Yang pertama itu. Yang kedua,
Sebelum orang naik kereta.
Ini harus kita permudah.
Termasuk orang-orang yang berusia.
Bagaimana dia mendapatkan tiket itu sangat mudah.
Dan akses.
Untuk yang disabilitas juga harus.
Nah, yang kedua di atas kereta.
Di atas kereta itu sekarang sudah tidak bisa dihindari.
Harus ada wifi.
Nah, WiFi ini sudah kita mulai, Mbak Desi.
Uji coba sudah dilakukan.
Untuk jalur yang padat.
Mudah-mudahan nanti semua kereta.
Karena orang sekarang, milenial sekarang.
Katanya Mbak Desi, itu kalau di mana-mana.
Pasti buka smartphone.
Nah, kalau ada WiFi, mereka tidak akan.
Terasa perjalanan ini.
Nah, yang ketiga itu masalah makan minum.
Di atas kereta, makan minum di atas kereta.
Itu sekarang sudah bisa dipesan.
Dari Jakarta mau ke Jogja.
Semarang misalkan, saya minta.
Makanya nanti dikeluarkan di Cirebon.
Sudah bisa, Mbak Desi.
Jadi saya pesen makan, keluarnya.
Dari Cirebon misalkan, itu bisa.
Nah, yang selanjutnya adalah.
Kita sudah membuat.
Jadi nanti tinggal dibuka di kantong.
Kursi dibaca kalau Semarang ini.
Sehingga seperti Mbak Desi tadi bilang.
Orang Indonesia sekarang mulai gemar.
Untuk berjalan-jalan. Dan menggunakan.
Kereta api itu ternyata kan menyenangkan ya.
Ada yang bawa, ada supirnya.
Yang buat mobil dan juga.
Pemandangannya kan juga pasti jauh lebih menarik.
Mereka sudah mengenal apa itu single.
Trip tiket, ada yang
Dia harus antri, saya terenyuh.
Karena melihat orang.
Tidak diatur pun mereka waktu mau.
Ambil tiket, mereka sudah antri sendiri.
Ini ternyata manusia.
Indonesia atau masyarakat kita.
Saya lihat di Jepang.
Misalnya kereta apinya itu.
Wah, luar biasa, hampir semua orang.
Menggunakannya, apalagi di Eropa.
Dan juga di negara tetangga kita.
Yang penting kan on time. Nah, ini.
Yang begitu-begitunya bagaimana Pak Edi?
Service pelayanan kan sekarang inilah.
Yang dicari Satu hal, Mbak Desi.
Mungkin ini perlu kita sampaikan.
Kepada masyarakat bahwa.
Pemerintah sekarang sedang giat-giatnya atau.
Kerja keras betul untuk membuat.
Masih campur aduk, ada yang double, ada yang single.
Kalau dia single track.
Begitu ada gangguan di situ, misalkan.
Maka semua runtunannya.
Ini akan menjadi terdelay.
Semua. Nah, oleh sebab itu.
Pemerintah untuk jalur selatan sudah.
Diupayakan untuk menjadi double track.
Kalau yang utara sudah double track dari Jakarta.
Surabaya itu sudah.
Double track semuanya. Nah, mudah-mudahan.
Kita doakan pemerintah bisa.
Menyelesaikan double track untuk jalur selatan.
Sudah double track semua, maka kalau
Ada gangguan, ya kita tahu jalur selatan.
Ini rawan gangguan alam.
Apalagi kalau ada longsor.
Dan lain sebagainya.
Belum nanti orang misalnya melintasi.
Rel kereta. Ini mungkin.
Ada budaya yang harus.
Kita informasikan dan.
Edukasilah masyarakat menggunakan.

Merefer ke Undang-Undang 23 tahun 2000.

Diatur bahwa kalau terjadi.
Ada perlintasan sebidang.
Maka masyarakat pengguna.
Transportasi ini harus mendahulukan kereta, Mbak Desi.
Nah, ini yang selalu berulang-ulang.
Kita sampaikan kepada masyarakat.
Karena perlintasan sebidangnya.
Masih cukup banyak.
Nah, Undang-Undang 23.
Juga melindungi bahwa kereta api didahulukan.
Kalau perlintasan itu.
Perlintasan yang resmi.
Nah, ini yang bahaya perlintasan yang tidak.
Resmi, Mbak Desi, karena masyarakat.
Membuat sendiri, masyarakat.
Ngatur sendiri. Nah, ini.
Berbahaya. Nah, oleh sebab itu.
Perlintasan yang ada pintunya itu, Mbak Desi.
Masyarakat juga mungkin.
Pintu kalau relnya ke sana, Mbak Desi.
Pintunya pasti begini. Pertanyaannya kan.
Apakah ini untuk menyelamatkan atau
Mengamankan kereta atau mengamankan mobil.
Ini pasti mengamankan kereta.
Supaya kereta bisa lewat.
Kalau mengamankan mobil, maka pintunya begini.
Mbak Desi. Jadi keretanya yang
Nah, oleh sebab itu semua.
Pengendara apalagi nanti.
Masa Natal dan Tahun Baru.
Kalau ada perlintasan, kalau resmi.
Biasanya ada tiga indikasi.
Satu, itu sudah ada.
Tanda di situ.
Di depan akan ada perlintasan.
Yang kedua kejut.
Itu biasanya mau masuk ke rel tuh duduk gitu Mbak Desi.
Itu sudah diberitahu.
Nah, yang ketiga biasanya.
Kalau sudah bunyi.
Nah, itu. Biasanya bunyi orang ngebut.
Jangan malah digas.
Tapi ini kan rel kereta api ini kan.
Panjang dan melewati.
Ini bagaimana memonitoringnya?
Karena ya terus terang kan Indonesia ini nanti ada yang.
Mencuri ininya.
Bantalannya ada yang merusak.
Belum lagi mungkin membangun.
Pemukiman yang tidak resmi membahayakan.
Dan lain sebagainya ini pasti.
Cukup sulit itu semuanya.
Untuk menjaga keamanan karena sekalipun.
Ada sesuatu itu kan bisa membahayakan.
Jalur kereta ya.
Jadi yang pertama, untuk Nataru ini.
Kita siapkan 6.000 lebih pasukan.
Yang bekerja sama.
Dengan Polri dan TNI.
Untuk mengamankan termasuk daerah-daerah itu.
Jadi mereka menjaga.
Daerah-daerah yang berbahaya.
Menjaga di stasiunnya supaya penumpang.
Pelemparan itu kita mengingatkan.
Itu sosialisasi terus-menerus, Mbak Desi.
Supaya mereka-mereka yang
Iseng, itu hanya iseng ternyata.
Melempar itu bisa dikurangi.
Membahayakan kan, orang menganggap tidak aman kan.
Nah, ini 6.000 lebih.
Dari personil kita, keamanan.
Itu sudah tersebar nanti saat.
Nataru, Natal Tahun Baru.
Nah, kemudian untuk daerah rawan.
Ini rawan ada tiga.
Rawan longsor, rawan banjir.
Ini kita mengerahkan.
Lebih dari 1.000 personil.
Untuk ngamati atau.
Duduk di situ untuk menjaga.
Manakala terjadi gerakan.
Tanah, hujan yang ekstrim.
Itu langsung diberitahu.
Semuanya sudah kerahkan nantinya.
Banyak sekali ya ini. Ada berapa sekarang?
Sekarang SDM-nya seluruhnya.
Mencapai hampir 30.000, 29.900.
Hanya Jawa dan Sumatera, Mbak Desi.
Jadi nanti kalau ditambahi Sumatera,
Tambah lagi. Tambah lagi. Belum lagi nanti di Papua kan.
Belum lagi nanti di Papua.
Jadi sebenarnya ini ada peluang.
Untuk bekerja di PT KAI juga.
Maintenance tapi ini mau tidak mau harus.
Terus menerus ya dilakukan supaya.
Keretanya juga dalam kondisi yang
Bagus. Saya lihat kan juga.
Harus ada budaya.
Memelihara kan salah satu adalah.
Nah, itu dia, jangan.
Dicoret-coret atau kursinya dirusak.
Ini bagaimana menciptakan.
Budaya berkereta api itu.
Seolah-olah ya bukan.
Kalau dulu kan kayak kelas kambing gitu ya.
Jadi tidak terlalu diperhatikan.
Kan kebersihan dan lain sebagainya.
Yang pertama barangkali maintenance.
Untuk sarananya, untuk keretanya itu sendiri.
Orang-orang kereta api betul-betul.
Rigid dalam menjalankan.
Peraturan karena ini menyangkut.
Keselamatan perjalanan. Kami setiap
Jam itu ada.
Nyawa yang diangkut dengan kereta.
Oleh sebab itu petugas kereta api apalagi.
Operasional itu sampai jam 12 malam.
Biasanya mereka tidak tidur untuk.
Memonitor perjalanan kereta api.
Yang kedua di dalam itu sendiri, penumpang.
Kami sudah memberikan.
Sosialisasi, memberikan informasi.
Janganlah kalau ada.
Dipecah, kemudian diberikan.
Hilang, jangan dilakukan.
Hal-hal seperti itu.
Saya pikir ini sudah selalu.
Kita sosialisasikan dan.
Ini syukur alhamdulillah Pak, Mbak Desi.
Ternyata salah satu.
Cara mengeducate atau mengajari.
Penumpang itu juga berhasil.
Saya berikan contoh KRL misalkan.
Jabodetabek. Mereka sudah mengenal.
Ada yang multi trip.
Bagaimana dia harus antri.
Saya terenyuh karena.
Melihat orang tidak diatur pun.
Mereka waktu mau ambil tiket.
Mereka sudah antri sendiri.
Ini ternyata manusia Indonesia.
Atau masyarakat kita itu.
Ngerti. Yang penting ada sistem.
Yang diterapkan dengan baik.
Jadi selama 6 tahun ini Pak Edi kelihatannya.
Ada perubahan dari budaya.
Masyarakat kita menggunakan kereta api.
Idealnya budaya apa yang kita
Ingin bangun lah dengan.
Karena image kereta api ini kan.
Harus menjadi sesuatu yang.
Menyenangkan seharusnya. Yang pasti, Mbak Desi.
Kita itu memberi.
Para penumpang ini juga memberikan contoh.
Area tidak boleh merokok.
Ya kita sendiri jangan ngumpet-ngumpet.
Ngerokok gitu ya. Kemudian.
Misalkan kita tidak boleh berdiri di
Antara bangku dengan anu.
Itu kan bordes itu tidak boleh ada.
Orang berdiri, ya kita jangan berdiri di situ.
Untuk keamanan gitu ya. Jadi.
Melalui contoh inilah.
Penumpang ini, masyarakat ini perlahan-lahan.
Dia mengerti, oh jauh lebih tertib.
Jauh lebih cepat manakala.
Penumpang ini tertib gitu ya.
Nah, mungkin ini salah satu yang menarik karena ya kita.
Harapkan Indonesia nanti kan punya.
Apalagi di Jakarta MRT-nya.
Tidak lama lagi. Nah, ini Pak LRT.
Ya, LRT dan juga.
Nanti kereta cepat, bullet train.
Yang tentu saja memerlukan.
Budaya yang berbeda ya untuk.
Menggunakannya ini ada kaitannya dengan.
Waktu itu saya pernah bicara dengan Pak Jokowi.
Ya, berarti juga harus ada.
Perubahan mindset. Betul.
Ada revolusi mental dalam.
Menggunakan ini bukan hanya sarana.
Transportasi, tapi perubahan.
Pak Edi setuju, apa kira-kira perubahan?
Yang harus Yang pasti bahwa.
Kereta api itu campur penumpang.
Ada yang orang pendidikan.
Tinggi, ada orang yang tidak berpendidikan.
Ada yang pangkatnya.
Tinggi, itu campur. Sehingga.
Edukasi yang kita.
Berikan kepada para penumpang ini.
Itu sangat mudah menular.
Sistem tiketing yang
Jarak jauh juga dengan mudah bisa.
Dicapai, kemudian setelah.
Di dalam kereta mereka juga disiplin.
Budaya yang menurut saya harus ditularkan.
Ke semuanya. Karena ternyata.
Masyarakat Indonesia bisa melakukan.
Itu. Tadi saya contohkan.
KRL itu mencapai 1.153.000 per hari loh.
Orang bawa mobil masuk Jakarta.
Mengurangi bawa motor ke Jakarta.
Nah, mudah-mudahan ini bisa.
Dicontoh atau bisa ditiru sama.
Masyarakat lain untuk tertib.
Tertib itu membuat kita malah lebih cepat.
Kalau Mbak Desi naik kereta api.
Masuk terowongan Bandung Jakarta.
Ini ada terowongan Sasak Saat. Itu.
Sampai jam 11, 12 malam kalau dilewatin.
Pasti ada yang pakai.
Jaket orange karena mereka.
Melihat apakah ada.
Air yang melimpas.
Apakah ada gejala.
Ambresan, apakah ini kan.
kita kan ingat dulu
Naik kereta api mungkin ada yang jualan.
Sambil kereta apinya bergerak ya.
Anak-anak kalau misalnya mau mudik.
Gitu dimasukkan dari jendela gitu.
Belum lagi takut ini ya.
Barang-barang dicuri kalau ketiduran.
Harus dirantai. Nah, budaya seperti itu.
Itu sudah bisa dirasakan sudah.
Tidak ada lagi atau masih?
Yang pertama, Mbak Desi.
Sekarang ini untuk jarak jauh.
Itu dalam stasiun itu sudah steril.
Jadi tidak sembarang orang bisa masuk.
Kecuali dia punya tiket.
Pertama, ini memang kita harus terima kasih.
Sama dirut sebelumnya ya, Pak Jonan ini.
Melakukan itu. Nah.
Sudah steril. Yang kedua,
Yang duduk di bangku.
Tidak ada lagi artinya di dalam kereta.
Tidak ada lagi yang berdiri, Mbak Desi.
Sehingga mereka yang betul-betul.
Duduk gitu ya.
Nah, yang ketiga, selalu di dalam
Kereta ada pengamanan.
Kita punya Polsuska yang selalu ngikut.
Jadi selalu ditindaklanjuti.
Beberapa kali kejadian ya.
Ada barang tertinggal.
Itu kembali. Bahkan kemarin.
Saya ada di suatu pesta.
Ada yang mendekati saya, tahu saya.
Dirutnya kereta api, Pak, saya terima kasih sekali.
Saya ketinggalan handphone.
Itu sebulan, Pak.
Ternyata ada di kepala stasiun.
Ini adalah pantas dilakukan.
Dan Bapak tidak perlu memberikan.
Hadiah apa-apa, karena ini pelayanan.
Ini bukan prestasi.
Ini pelayanan, memang harus kita lakukan ini.
Utamanya itu pelayanan. Kalau pelayanannya.
Bagus, semua orang juga pasti akan menggunakan.
Tapi harganya juga harus.
Cocok untuk setiap kantong kan ya Pak.
Ini yang harus dijaga ya.
Maka itu di dalam satu rangkaian.
Selalu ada yang eksekutif.
Ada juga bisnis, ada juga yang ekonomi.
Semua juga ber-AC gitu ya.
Kalau yang eksekutif kan satu.
Gerbong itu 50.
Tempat duduk. Kemudian bisnis.
Ini mencapai
Jadi hanya itu aja bedanya.
Tapi semuanya dingin, semuanya ber-AC.
Maksudnya bukan panas ya.
Kemudian mereka nyaman karena sudah ada.
Dan ini bisa atraktif ya bagi misalnya.
Selama ini menggunakan mobil pribadi.
Untuk ke Bandung. Betul.
Tinggal naik kereta api itu sendiri ya.
Karena harganya juga relatif lebih murah.
Nggak harus bisa tidur dalam perjalanan.
Apalagi ke depan ya.
Dengan lonjakan ini.
Walaupun terus menerus saya lihat perbaikan dilakukan.
Tapi kalau semakin banyak penumpangnya.
Itu ya berarti harus ada.
Pengembangan yang
Mbak Desi, untuk stasiun-stasiun besar.
Utamanya kita sudah membuat.
Rencana pengembangan.
Karena memang stasiun ini.
Didesain zaman Belanda.
Jadi manakala penumpangnya melompat.
Tinggi sekali. Ini pengaturannya.
menjadi agak sedikit sulit
Apalagi kalau sudah jutaan sekarang ya. Iya.
Total seluruh penumpang, Mbak Desi.
Ini kereta api ini kita angkut.
Itu 393 juta penumpang.
Jadi luar biasa.
Nah, rencana pengembangan.
sudah kita buat
sudah
Sudah kita buat.
Di setiap stasiun, seperti stasiun Senen.
Yang sudah meludak, stasiun Tanah Abang.
Yang katanya menjadi persoalan.
Stasiun besar di Bandung ini sudah.
Rencana pengembangannya sudah ada.
Seperti apa kira-kira nanti? Bisa.
Melayani berapa orang dan semua kan harus.
Sudah online dan. Betul. Yang
Pasti dua kali lipat dari yang sekarang itu.
Pasti harus bisa dilakukan.
Karena seperti tadi saya katakan,
Bandung Jakarta ini yang biasa 8 KA.
Mbak Desi, itu 16 trip.
Sekarang sudah 17 kalau weekend.
tujuh belas itu pun masih banyak yang
Nggak dapet tiket.
Itu pun sudah mengganggu.
Atau cukup menyulitkan.
Dalam pengaturan di dalam stasiunnya.
Karena stasiunnya itu zaman Belanda dulu.
Memang mau tidak mau harus.
Di arahnya ke sana.
Tapi ini berarti kan oke, PT KAI.
Istilahnya mengutamakan keselamatan.
Keamanan penumpang, memberikan pelayanan.
Dan lain sebagainya. Tapi mau tidak mau kan harus profit.
Iya, betul. Dituntut untuk profit.
Selama ini bagaimana keuangannya Pak Edi?
Dan apakah cukup untuk melakukan
Pengembangan pengembangan yang ambisius ke depan?
Kami bersyukur karena kami
Didukung oleh kedua menteri yang luar biasa.
Menteri BUMN itu mendukung kami.
Dan menteri-menteri ini tahu betul.
Bahwa memang misi dari kereta api ini.
Adalah public service separuhnya.
Dalam hal tiketing.
Dalam hal pengembangan membeli sarana.
Mengembangkan stasiun itu kami bisa.
Berjuang sendiri. Nah.
Kita berharap selanjutnya.
Dengan perhatian pemerintah yang luar biasa.
Baik seperti ini, kereta api.
Nanti salah satulah solusi.
Bandung ini pun ini akan harus.
Ditanggulangi dengan angkutan massal.
Saya kantor pusat di Bandung, kadang-kadang juga.
Sudah sulit untuk membawa mobil.
Dari Jakarta ke Bandung.
Bandung di dalamnya kalau weekend macet juga.
Mbak Desi. Luar biasa.
Jadi luar biasa. Nanti Isinya mobil dari Jakarta.
Nanti bahkan sekarang sudah.
Sampai Denpasar sudah minta.
Angkutan massal. Nah, ini salah satu.
Jakarta jangan ditanya kalau Jakarta.
Kita tinggal menunggu hasil aja nanti.
Tapi profit kan istilahnya.
Yang tahun lalu.
Garis bawahi, keuntungan bersih.
Lebih dari 1 triliun.
Saya sudah berjanji sama
Semua saudara-saudara yang bekerja di kereta api.
Yang akan kami kembalikan.
Adalah pelayanan. Itu pelayanan.
Diutamakan. Nah.
Supaya peningkatan pelayanannya makin baik.
Senang naik kereta api. Tidak.
Dibubuhi dengan mobil, motor.
Barangkali sekarang ini satu keluarga.
Bisa lebih dari satu mobil punya.
Itu yang menyebabkan.
Tiap kota besar Tapi lumayan ya, satu.
Triliun, tapi komponen terbesar.
Anggaran yang dimiliki lah istilahnya.
Pendapatan ya. Iya. Nah, pendapatan ini memang
Secara besar, satu pendapatan angkutan.
Yang non angkutan, jangan lupa Mbak Desi.
Kereta api ini asetnya di mana-mana.
Itu luar biasa di mana-mana.
Tanahnya kereta api ini semua.
Di pusat kota. Karena sejak zaman
Belanda dulu asetnya itu tertinggal.
Di setiap kota, termasuk.
Kota-kota yang mati, nggak ada jalurnya.
Itu ada stasiunnya semua.
Nah, dari aset-aset.
Tanah ini juga pendapatan kita juga.
Tinggi. Lalu angkutan ada dua.
Penumpang dan barang. Barangnya.
Luar biasa menarik karena angkutan.
Barang ini utamanya batu bara.
Mbak Desi. Ini demandnya luar.
Biasa tinggi karena memang.
Batubara sekarang lagi dibutuhkan untuk.
membangkit membangkit kita apalagi kalau kita udah bicara di luar jawa kan ya
Nah, di luar Jawa, Sumatera.
Selatan, itu penghasil batu bara.
Yang diangkut oleh kereta api.
Bahkan di sana sekarang Babaranjang.
Itu angkutan rangkaian.
Panjang itu sampai 60.
Jadi panjang sekali untuk ngangkut batu bara.
Nah, kalau di sini kan penumpang.
Sudah saya paksa, sekarang sudah sampai
Jadi rangkaiannya.
Itu sampai 14 sekarang, rangkaian panjang.
Semakin lama semakin panjang. Ya hanya itu yang bisa.
Dilakukan menambah gerbong.
Karena menambah jalur agak susah.
Agak susah dan memerlukan.
Tapi cost yang terbesar itu di mana?
Profitnya sudah 1 triliun berarti, tapi.
Per tahun kira-kira berapa ya pengeluarannya?
Kita mencapai pendapatannya tahun kemarin itu
Nah, pengeluaran terbesar itu.
Tujukan SDM karena SDM kita.
Sudah mencapai 29.000.
Hampir 30 ribu. Yang kedua.
Itu biaya maintenance.
Sarana dan prasarana, kedua-duanya.
Baik keretanya maupun.
Jalurnya ini cukup besar.
Memelihara track yang ada ini.
Itu kita butuh.
Setiap tahun pengeluaran betul.
Hanya untuk memelihara dengan benar.
Supaya perjalanannya aman dan.
Selamat ya. Tapi bisa dikatakan.
Efisien, Pak Edi, dari tahun ke tahun.
Apakah lebih efisien karena kan.
Juga kan apalagi semua tuh serba.
Tiketing dan lain sebagainya sudah bisa lewat.
Aplikasi online, jadi kan bisa.
Mengurangi lah jumlah dari.
SDM itu atau bagaimana? Ada.
Karena teknologi itu kan memang.
Seharusnya membuat jauh lebih.
Untuk saat ini ya.
Itu memang banyak sekali cutting.
Tenaga kerja karena dengan sistem.
Kemudian bahkan untuk
Pembelian makanan itu bisa dilakukan.
Tetapi dari sisi prasarana.
Menjaga daerah rawan.
Daerah rawan, kalau Mbak Desi.
Naik kereta api masuk terowongan.
Bandung Jakarta ini ada terowongan.
Sasak Saat itu sampai jam 11.
Malam kalau dilewatin itu pasti ada yang
Pakai jaket orange.
Karena mereka melihat apakah.
Ada air yang.
Melimpas, apakah ada.
Apakah ini kan keselamatan.
Nah, ini nggak bisa, sampai saat ini belum bisa.
Jembatan, jembatan itu kan.
Jembatan zaman Belanda, Mbak Desi.
Jadi zaman Belanda dulu.
Tapi berarti bagus ya.
Kualitas pembangunannya pada zaman.
Sampai sekarang Sampai hari ini. Iya. Sampai hari ini.
Kita banyak bisa banyak belajar ya.
Angkutan Natal dan Tahun Baru.
Pesan saya satu.
Pesanlah tiket sekarang, jangan dadakan.
Karena sekarang saya lihat ini baru tanggal berapa?
Atau ke daerah bawanya.
Barang secukupnya saja.
Jangan TV dibawa, ayam dibawa.
Hewan udah jelas nggak boleh kan.
Nanti pasti ketahan di stasiun gitu ya.
Walaupun ke depan kan.
Kalau kita lihat itu kereta api yang.
Masa depan atau yang sekarang itu.
Canggih itu bullet train itu tidak ada.
Ini orangnya loh, maksudnya tidak ada.
Pengemudinya. Ini kita ke depan juga.
Begitu, Pak Edi, atau kita masih membutuhkan?
Teknologi kereta api yang
Memang larinya ke driverless.
Tetapi harus diingat bahwa.
Driverless pun itu tetap ada.
Kru di dalam kereta itu.
Karena untuk keamanan dan keselamatan.
Jadi driverless memang sudah.
Tetap pasti ada petugas.
Nah, ke depan nanti.
Kita pasti akan menginjak ke situ.
Akan mulai berkurang.
Saja memang untuk yang
Terpecah dua kemajuannya. Kalau untuk
Angkutan barang masih tetap.
Menggunakan loko yang pakai.
Menggunakan itu kemampuan.
Daya tariknya dia.
Atau tractive powernya.
Itu jauh lebih besar.
Elektrik. Nah, mungkin juga apalagi.
Ya, kita harus mengurangi.
Gas rumah kaca yang.
Karbon itu berarti ke depan.
Mau tidak mau elektrifikasi.
Sudah berapa persen sekarang?
Yang pasti yang kereta-kereta baru.
Sekarang sudah elektrifikasi ya.
Seperti kereta Bandara Soekarno-Hatta itu.
Sudah elektrik. Kemudian yang Palembang.
Kemarin menjalankan sudah elektrik.
Yang Jabodebek yang.
Dari mana Cibubur.
Cawang Dukuh Atas.
Bekasi Timur, Cawang Dukuh Atas.
Ini elektrifikasi semuanya. Dan luar biasa.
Ini. Karena kenapa?
Elektrifikasi yang termodern itu yang pakai.
Rail, yang bukan yang dari di atas, Mbak Bukan yang
Ini di bawah.
Jadi nggak kelihatan lagi di bawah ini.
Powernya ada di bawah.
Ini yang termodern. Nah, ini akan nanti.
Mau blueprint ke depan harus untuk.
Lari ke sana, ya, untuk penumpang ya, Mbak Desi.
Itu biaya tinggi?
Untuk melakukan elektrifikasi. Pasti lebih mahal.
Tetapi kan jauh lebih efisien.
Walaupun suaranya nanti agak beda ya.
Suara kereta api.
Yang cuk cuk cuk cuk dengan listrik.
Mencintai orang gitu.
Pak Edi, bagaimana?
Apa tantangan yang
Terbesar yang selama ini di.
Menjadi seorang direktur utama.
PT KAI yang begitu banyak.
Ininya lah PR dan juga.
Kebutuhan yang harus dilayani.
Apa apa saja kesulitannya?
Yang pertama barangkali.
Yang harus kita tanamkan kepada masyarakat.
Siapa pun pengganti saya atau pemimpin.
Indonesia ini paling tidak.
Sudah mulai tertib, biasanya.
Mulai lagi. Nah, kalau tidak diawasi.
Kalau tidak diawasi terus menerus.
Nah, oleh sebab itu konsistensi dari para petugas.
Para pejabat ini harusnya.
Terus menerus dilakukan.
Nah, yang kedua, contoh.
Maknanya memberikan contoh.
Jangan di satu sisi saya.
Berbicara belok kiri.
Ternyata di sisi lain sebenarnya.
Saya beloknya ke kanan.
Cepat atau lambat.
Itu pasukan atau.
Masyarakat akan tahu.
Nah, oleh sebab itu apa yang dikatakan
Itulah yang dilakukan. Selama
Itu tujuannya untuk mensejahterakan.
Atau mengangkat pelayanan.
Yang baik kepada masyarakat.
Saya kira kita pasti jalan dengan baik.
Dukungan pasti berdatangan.
Nah, yang terberat sekarang.
Untuk saat ini itu adalah.
Dari pemerintah ini luar biasa banyak.
Nah, oleh sebab itu.
Dan digenjot terus menerus. Digenjot terus. Sekarang kan ini.
Nah, oleh sebab itu budaya.
Dari kereta api ini bahkan.
Sekarang ini tidak ada istirahat.
Pemerintah ini mengandung dua arti.
satu itu adalah
Satu.
dan yang kedua
kalau tidak ada jalan kembali
akan membuat pemerintah
Pesat dengan pemerintahan ini.
Karena ini luar biasa diberikan tugas.
Yang kedua juga.
Mau nggak kerja keras?
Untuk membuktikan kepada pemerintah.
Oleh sebab itu saya sekarang genjot terus ini.
Supaya masyarakat kereta api ini Terasa itu pressure-nya, wah, mau tidak mau.
Kalau tidak pulang itu sudah.
Biasa, Mbak Desi. Kami tidak pulang itu sudah biasa. Tapi bagaimana dengan tim Bapak SDM lain? Apakah memang budaya itu sudah ditularkan itu? Ini kan berarti kan harus ada perubahan dari cara
Bekerja dan juga.
Betul. Ya. Jadi ada mindset yang memang digeser.
Yang dulu sifatnya product oriented berubah menjadi service oriented.
Itu sudah ada?
Sudah, sekarang berubah total.
Sudah berubah total, hanya saja harus dijaga terus ini.
Karena seperti yang disampaikan oleh pendahulu saya.
Selalu mengatakan orang Indonesia itu paling mudah untuk hidup susah.
Tetapi paling sulit untuk diiming-imingi hidup senang.
Nah, ini berbahaya.
Nah, oleh sebab itu di kesempatan ini saya pesankan.
Mudah-mudahan sih 30.000 pegawai saya tuh nonton ya.
Mari kita bekerja keras, kesempatan yang diberikan pemerintahan ini.
Itu luar biasa bagus.
Dan kereta api membangunnya itu tidak sehari dua hari, Mbak Desi.
Sekali bangun reaktivasi barangkali ini butuh 3 tahun.
Mari kita buktikan kita mampu untuk menjalankan ini.
Dukungan dari Menteri Kementerian Perhubungan luar biasa.
Dukungan dari Kementerian BUMN luar biasa.
Kesempatan ini harus kita ambil.
Dan juga kontribusi dari kereta api untuk membangun yaitu wisata, destinasi wisata.
Nah, ini kan bisa, saya sudah pernah itu dengan kereta wisata yang khusus hanya untuk berwisata, untuk berlibur.
Nah, ini kan pasti juga ada dari segi nilai tambahnya yang diberikan ya oleh kereta api.
Oke, Pak Edi mungkin.
Menyampaikan pesan nggak?
Boleh, boleh, boleh. Silakan.
Apalagi bagi kita yang memang sekarang ini perlu ya.
Budaya naik kereta api itu harus ditingkatkan.
Karena semakin banyak, semakin sering kita menggunakan kereta api kan bagus untuk inilah.
Kita untuk lingkungan juga bagus.
Tapi untuk mengurangi kemacetan itu sangat penting.
Jadi kita sangat berharap pengembangan kereta api ini tetap dilakukan.
Silakan Pak Edi, apa apa saja?
Jadi mengawali nanti angkutan Natal dan Tahun Baru.
Pesan saya satu, pesanlah tiket sekarang.
Yang kedua, nanti kalau pulang kampung atau ke daerah, bawanya barang secukupnya saja.
Jangan TV dibawa, ayam dibawa, hewan udah jelas nggak boleh kan.
Nanti pasti ketahan di stasiun gitu ya.
Kadang-kadang bawa TV, bawa lemari ini.
Nah, yang ketiga.
Ini stasiun itu sudah pasti menyediakan kereta kalau sudah dipesan, itu bangkunya pasti sudah ada.
Jadi kalau keretanya berangkat jam 4 sore, jangan datang jam 9 pagi.
Datanglah 2 jam sebelum, karena itulah yang akhirnya disebut, wah Pasar Senen berjejal.
Karena orang yang mau berangkat jam 4 sore, mereka jam 9 pagi sudah ada di stasiun.
Lah kan numpuk ini semuanya.
Nah, datanglah 2 jam sebelum sehingga bisa di shifting mengalir.
Sehingga stasiun ini tidak terlihat.
Yang terakhir barangkali untuk pengendara nantinya.
Ini frekuensi kereta api akan tinggi pada saat Nataru, Natal Tahun Baru.
Awas-awasi kalau ada perlintasan sebidang.
Camkan, kereta api hanya bisa berhenti mendadak minimal 500 meter dari jarak dia mengerem emergency.
Jadi tidak mungkin direm kayak mobil set gitu, nggak bisa.
Nah, jadi kalau sampai ada yang menghalangi.
Ya pasti nanti ada terjadi sesuatu gitu ya.
Awas-awas itu pengendara.
Iya, waduh Pak Edi, terima kasih banyak ini atas sarannya, ini sangat penting ya.
Karena apalagi supaya tidak kecewa ya.
Karena kita ingin liburan kita itu menyenangkan ya, tanpa kekurangan apa pun.
Jadi camkanlah kalau mau berpergian naik kereta api sudah dari jauh-jauh hari.
Dipesan dan jangan khawatir ya.
Satu tiket berarti ada satu kursi.
Iya, pasti dapat.
Pasti dapat ya.
Dan tidak, jadi tidak harus datang ke stasiun kereta apinya itu 5 jam sebelumnya.
Nah, ini penting sekali.
Dan kita sangat berterima kasih ya karena selama ini kereta api itu memang merupakan moda transportasi yang sebenarnya itu sangat menyenangkan ya.
Saya dari kecil juga suka menggunakannya, penuh dengan nostalgia.
Kita bisa istirahat, kita bisa menikmati perjalanan, melihat pemandangan yang indah tanpa harus berlama-lama menghabiskan waktu di jalan.
Sekali lagi, Pak Edi.
Dan sukses mengembangkan kereta api Indonesia, semoga semakin banyak.
Jumlahnya dan juga pelayanannya.
Untuk pelayanan Nataru nanti.
Dan ya, demikian insight kali ini langsung dari kantor pusat ya Kereta Api Indonesia di Bandung.
Sekali lagi terima kasih atas perhatian Anda.
Sampai jumpa dan bye bye.